Pertama-tama, saya ingin menyampaikan permohonan maaf sekali lagi yang sebesar-besarnya.
Serta pengampunan, terutama kepada keluarga dari almarhum Bang Yos.
Tidak ada kata-kata lain yang dapat saya sampaikan selain permohonan maaf.
Dan penyesalan yang mendalam atas apa yang telah terjadi kepada almarhum Bang Yos dan keluarga Bang Yos. Juga kepada kedua orang tua saya dan keluarga saya. Mohon maaf Mama, Papa, maafkan saya atas peristiwa.
Saya ini sudah membuat mama sedih harus melihat saya di sini.
Saya tahu Mama sedih, tapi saya tahu Mama bangga saya berjuang untuk terus menjalankan perkataan Mama.
Menjadi anak yang baik dan jujur.
Saya berterima kasih Mama, selalu ada mendukung saya di sini.
Pa, maafkan saya, Pa, karena akibat peristiwa ini Papa harus kehilangan pekerjaan.
Terima kasih untuk mama dan papa karena telah mengajarkan nilai-nilai kebaikan, kejujuran.
Dan kerja keras dalam hidup saya dan kakak saya sejak kami kecil.
Saya juga meminta maaf kepada tunangan saya karena harus bersabar menunda rencana pernikahan kami.
Walaupun sulit diucapkan, tapi saya berterima kasih atas kesabaran.
Cinta kasih dan perhatian.
Kalaupun kamu harus menunggu, tunggulah saya menjalani proses hukum ini.
Kalaupun lama, saya tidak akan egois dengan memaksa kamu menunggu saya.
Saya ikhlas apa pun keputusanmu, karena bahagiamu adalah bahagiaku juga.